Perlu juga disadari bahwa ini bukan karena kehendak manusia. Yang namanya kehendak alam, jelas kekuatan manusia seperti apa pun mungkin hasilnya akan nihil kalau kita hadapi kehendak alam tersebut.
Jadi Tuhan memberikan kita kesempatan untuk membantu sesama semampu kita. Itu ini harus dimanfaatkan sebaik mungkin begitu. Inilah kesempatan kita untuk membantu mereka.
Kami tidak mau anak-anak itu karena ada kejadian seperti ini menjadi trauma.
Setiap pagi berangkat ke
Selain mencangkul, apa lagi kerjaan Pak Tani?
Ya, menyabit. Mencabit, mencari.
Lelaki ini bukan seorang pendongeng ulung, melainkan seorang relawan yang datang menghibur anak-anak di tempat pengungsian yang berada di Desa Sanur Kauh, Kecamatan Denpasar Selatan, Bali.
Sekarang di mana sapinya?
Caranya membawakan cerita terbilang menyenangkan. Untuk sapi, ya, untuk makan sapi.
Lihat saja betapa gembiranya bocah-bocah ini mendengarkan Inyoman Sudiasa bercerita.
Kok dijual?
Wah, ada sapinya.
Tapi siapa sangka, lelaki berpenampilan nyentrik ini pernah dinyatakan sebagai orang dengan gangguan jiwa.
Sebenarnya mungkin bisa diceritakan ke masyarakat.
Apa yang membuat Anda tertarik untuk bergabung bersama Rumah Berdaya ini? Apa yang menjadi keterpanggilan Anda?
Artinya saya ingin berbagi bahwa setelah saya mendapatkan terapi medis tanpa putus dari setelah keluar Rumah Sakit Jiwa Bangli itu tanpa putus, dan saya bisa stabil.
Saya ingin berbagi itu kepada teman.
Dengan minum obat rutin, kita bisa stabil, kita bisa bekerja, bisa produktif.
Itu yang sangat saya ingin bagi pengalaman saya kepada teman-teman.
Inyoman Sudiase merupakan koordinator relawan dari Rumah Berdaya Denpasar.
Mereka yang berada di sini awalnya merupakan bagian dari komunitas peduli skizofrenia Indonesia Simpul Bali.
Latar belakang mereka pun bermacam-macam, mulai dari psikiater atau dokter spesialis kejiwaan, psikolog, masyarakat umum, hingga mereka yang sudah dinyatakan pulih dan bebas gejala gangguan kejiwaan.
Sebenarnya apa bentuk atau visi kemanusiaan dari rumah

Mendengar erupsi Gunung Agung,

Panggil karena kami pernah.
Mengalami seperti itu. Pas kami kena.

Gangguan jiwa itu. Kami mengungsi ya.
Mengungsi. Mungkin ya mungkin sama lah mengungsi dari tempat kerja, mengungsi dari.
Rumah ke rumah sakit itu kan sesuatu yang baru, sesuatu yang baru. Dan kami merasakan bagaimana.
Derita, derita waktu mengungsi itu kita mulai mencari sahabat baru di rumah sakit, teman-teman.
Yang dulu kita ajak bermain menjauh jauh gitu loh, jauh kita di rumah sakit ya kita bisa kita.
Rasakan dan itu juga ada kekecewaan, ketidaksenangan kita. Dan berkaca dari itu.
Ada pengungsian ini kami juga ya merasa ingin berbagi lah, walaupun kami tidak mempunyai.
Beras untuk kami bagi, tidak mempunyai uang untuk kami bagi, tapi kami ingin berbagi kebahagiaan.
Pada teman-teman adik-adik di sini yang mengungsi, bahwa kami mengingatkan bahwa.
Bahagia itu di mana saja bisa, di mana saja bisa. Tidak perlu harus di tempat yang nyaman kita.
Bahagia, di pengungsian pun harus kita bahagia. Media bercerita seperti wayang yang digunakan.
Nyoman dan kawan-kawan memanfaatkan bahan daur ulang.
Kegiatan pendampingan yang mereka lakukan murni menggunakan uang kas Rumah Berdaya Denpasar yang mereka peroleh dari usaha membuat sablon kaos.
Nisan, dan tempat menyimpan bunga untuk persembahyangan.
Kegiatan pendampingan yang dilakukan Inyoman Sudiase dan teman-temannya turut mengurangi duka cita para pengungsi.
Terutama anak-anak yang berasal dari Dusun Cegi, Desa Ban, Kecamatan Kubu, Kabupaten Karangasem yang menempati tempat pengungsian ini.
Siska seneng nggak dengar cerita wayang-wayangan?
Paling sering diceritakan soal apa?
Soal Gunung Agung aja.
Ketut suka diceritain soal apa?
Terus tadi kan Om Nyoman bilang kalau gunung meletus supaya nggak usah takut kan? Nah.
Ketut gimana? Takut nggak? Nggak. Nggak.
Kepada anak-anak. Baginya, bocah-bocah.
Segala kepolosannya harus mendapatkan perhatian khusus.
Yang baik dan benar dapat memulihkan kejiwaan mereka.
Yang terpenting, anak-anak harus merasa bahagia dan nyaman.
Meskipun masih tetap berada di lokasi pengungsian.
Seandainya saya di posisi itu, mungkin saya tidak setabah mereka ya.
Jadi Tuhan memberikan kita kesempatan untuk membantu sesama.
Seandainya saya di posisi itu, mungkin saya tidak setabah mereka ya, begitu. Jadi Tuhan memberikan kita kesempatan untuk membantu sesama semampu kita. Itu ini harus dimanfaatkan.
Manfaatkan sebaik mungkin begitu.
Inilah kesempatan kita untuk membantu mereka.
Fluktuasi aktivitas Gunung Agung di Kabupaten Karangasem, Bali.
Telah menimbulkan berbagai dampak pada masyarakat setempat.
Sejak ditetapkan dalam status awas pada 22 September.
2017, ribuan.
Warga mengungsi dari desa tempat mereka tinggal.
Menuju ke lokasi pengungsian yang lebih aman.
Di tempat pengungsian, hal penting yang perlu diperhatikan.
Adalah kondisi kesehatan para pengungsi.
Selain faktor psikis, kondisi fisik mereka mudah menurun.
Adalah Ninengah Murniati.
Sarjana Kesehatan Masyarakat yang bekerja di Puskesmas.
Wilayah Manggis II, Kecamatan Manggis, Kabupaten Karangasem ini.
Setiap hari harus berkunjung ke posko-posko pengungsian.
Untuk memonitor dan menangani keluhan para pengungsi.
Dalam melaksanakan tugas sebagai relawan ataupun juga petugas kesehatan.
Sudah pasti sebelum Anda turun ke lokasi atau titik-titik pengungsian.
Ada beberapa hal mungkin yang harus dipersiapkan terlebih dahulu.
Nah, apa saja itu yang harus dipersiapkan?
Iya, pertamanya harus diketahui juga wilayah kita ya.
Jadi wilayah kita mewilayahi 6 desa, ada 22 dusun.
Nah, di 22 dusun itu kita memiliki wilayah di darat dan juga di perbukitan.
Nah, ketenagaan kita perlu diketahui, jadi personil kita terbatas ya.
Jadi tenaga kesehatan yang ada 48 orang.
Di antaranya 3 dokter, 12 bidan, 10 perawat, dan yang lainnya tenaga umum.
Dari situ persiapan yang kita lakukan adalah itu personil ya. Personil,
Membagi personil itu menjadi 7 tim, ya namanya TRC.
7 tim reaksi cepat untuk melakukan kegiatan kita di pengungsian.
Karena kita selain melakukan kegiatan-kegiatan program seperti biasa.
Karena kita di zona putih, itu juga melakukan pelayanan terhadap pengungsi.
Nah, itu jadi kita berperan.
Ganda di sini.
Dalam menjalankan tugasnya sebagai petugas kesehatan sekaligus relawan.
Murniati tidak sendiri.
Selain dibantu petugas kesehatan dari Puskesmas Manggis.
Ia sering mendapat bantuan tenaga kesehatan dan obat-obatan dari pihak lain.
Seperti Palang Merah Indonesia maupun rumah sakit-rumah sakit dari kota lain.
Nah, berbicara posko kesehatan.
Atau berbicara kesehatan.
Dari para pengungsi sudah pasti juga berkaitan dengan stok obat-obat yang ada.
Mbak Murni? Apakah stok obat yang tersedia memang sudah diberikan bantuan oleh pemerintah atau seperti apa?
Iya, memang obat-obat kita ada, namun ada beberapa yang masih kurang. Itu misalnya karena banyak pasien yang

Ada. Yang pasti stok obat.
Stoknya tetap ada.
Namun tetap ada juga yang kurang.
Karena kita juga tidak bisa prediksikan pasien-pasien kita.
Sakitnya seperti apa.
Namun secara umum kita temui banyak yang sesak gitu ya.
Salah satu posko pengungsian di Kecamatan Manggis.
di kecamatan manggis
di kecamatan manggis
di kecamatan manggis
Berada di Desa Tenganan, Dusun Pegringsingan.
Di dusun adat ini, saya diajak Murni untuk memeriksa kesehatan para pengungsi.
Selain yang Anda temui masalah sesak ya yang diderita oleh para pengungsi.
Sebenarnya selain sesak, mungkin ada penyakit-penyakit tertentu yang saat ini dijumpai begitu di setiap lokasi pengungsian.
Itu yang kita jumpai ya, selain sesak ada juga batuk pilek.
Demam, diare, bahkan juga ada yang sampai kejiwaan.
Jadi mungkin karena depresi ya, karena lingkungannya berubah gitu.
Nah, pola pendekatan seperti apa yang Anda lakukan kepada para pengungsi yang mungkin lebih kepada depresi tadi?
Kalau mungkin secara fisik mereka sakit bisa langsung memberikan terapi obat.
Tapi yang paling penting adalah kejiwaan mereka.
Kita ada petugas.
Jiwa ya, kita melakukan kegiatan konseling, ada kunjungan kalau kita posyandu.
Juga tim kita ada beberapa yang
Menangani terkait.

Kalau yang terkait itu kita bekerja.
Sama juga dengan keluarga.
Mereka, kemudian aparat.

Memberikan.
Penyegaran, konseling bersama terkait dengan kondisinya saat itu.
Di wilayah Manggis II, terdapat 15 lokasi pengungsian yang tersebar di dataran rendah dan dataran tinggi.
Kondisi ini tak membuat Murni patah semangat.
Selepas bertugas di puskesmas.
Ia dan tim segera bergegas ke lokasi pengungsian di bagian perbukitan dengan menggunakan.
Ambulans.
Pengabdian perempuan kelahiran Karangasem 42 tahun yang lalu ini sudah tidak diragukan lagi.
Di tahun 2010, Murni meraih penghargaan sebagai tenaga teladan kesehatan masyarakat oleh pemerintah Kabupaten Karangasem dan pemerintah Provinsi Bali.
Alumni Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Udayana ini sudah meyakinkan diri bahwa sebagian hidupnya akan ia baktikan untuk kemanusiaan.
Nengah Murniati berharap semua pengungsi dapat hidup sehat walaupun berada di tempat pengungsian.
Perlu juga disadari bahwa.
Ini bukan karena kehendak manusia, ini bukan karena akibat perang.
Tapi ini adalah kehendak alam yang tidak mungkin kita hadapi dengan kekuatan kita bersama.
Juga disadari bahwa ini bukan karena kehendak manusia, ini bukan karena akibat perang, tapi ini adalah kehendak alam yang
Tidak mungkin kita hadapi dengan kekuatan kita bersama. Yang namanya kehendak alam, jelas kekuatan manusia.
Seperti apa pun mungkin hasilnya akan nihil kalau kita hadapi kehendak alam.

Menampung jumlah pengungsi Gunung Agung.
Lebih banyak dibandingkan wilayah lain di Provinsi Bali. Berdasarkan data dari
sudah lebat mulai terlihat melufdada escola ketua di mana ketua participate tempat pengungsi peta
Lelaki yang berprofesi sebagai karyawan swasta ini sejak status Gunung Agung dinyatakan awas.
Telah menggerakkan beberapa pemuda desa Ulakan dan teman-temannya untuk menjadi relawan.
Sudah lebih dari sebulan, Gede berkeliling dari satu tempat ke tempat pengungsian lain.
Untuk memastikan keadaan para pengungsi.
Serta mengevakuasi hewan ternak yang belum sempat diselamatkan pemiliknya.
Dalam melakukan evakuasi bukan hanya manusia yang Anda pindahkan dari tempat asal mereka.
Tapi juga hewan ternak.
Sebenarnya apa tantangan atau kesulitan Anda, Pak Gede, untuk memindahkan hewan-hewan ternak ini begitu?
Begini, ini sebuah pengalaman yang cukup menarik yang saya dapatkan ketika menjelang-menjelang erupsi Gunung Agung ini.
Yang jelas selain kita di relawan mengevakuasi manusia juga.
Kita berusaha membantu mereka.
Membantu mereka yang memiliki binatang, memiliki hewan, baik itu ternak sapi, babi.
Jangan sampai ternak-ternak mereka itu dijual dengan harga yang cukup miring.
Kasian juga masyarakat kita kalau sampai jadi korban seperti itu.
Nah, ini tantangan yang saya hadapi selama ini.
Kemungkinan di binatang ini, di hewan ini, karena mereka tidak bisa kita ajak komunikasi dengan bagus.
Yang jelas mereka tidak seperti kita mengevakuasi manusia.
Ini jelas kita membutuhkan tenaga juga, tenaga relawan yang akan kita ajak untuk mengangkat ke mobil.
Atau mungkin membawa kadang-kadang kandang mereka kan jauh dari jalan raya.
Dalam memindahkan ternak dari tempat asal mereka ke lahan milik Anda ini.
Sudah pastikan ada stok pakan ternak yang harus Anda penuhi.
Nah, itu bagaimana Anda mencukupkan itu?
Ya, untuk sementara.
Untuk sementara ini ternak masih pakannya diupayakan secara swadaya dulu.
Secara swadaya dulu.
Nah, mungkin nanti ada beberapa pakan-pakan yang bisa diambil di kebun ini.
Itu dulu yang diambil sama pemiliknya.
Karena situasinya agak emergensi sedikit.
Nah, sehingga yang penting ternak ini dalam keadaan masih hidup aja.
Jangan sampai dia tidak, karena ditinggal mengungsi, jangan sampai dia tidak makan.
Makanya dipindahkan ke sini.
Di sini nanti kita secara swadaya kita bantu. Terkait.
Nah, terus nanti jelas dari pihak pemerintah pasti akan dibantu juga pakan.
Dari Dinas Peternakan, dinas-dinas terkait.
Itu pasti akan dibantu.
Nah, cuma karena situasinya ini masih situasi agak emergensi.
Karena baru ditentukan dalam status awas.
Yang jelas pakan kita akan upayakan secara swadaya dulu.
Berarti selama ini Anda masih memakai uang sendiri, uang pribadi untuk membeli pakan, rumput, dan sebagainya.
Seperti itu mungkin.
Mungkin kalau bisa saya jelaskan terkait dengan uang pribadi sih.
Bukan, kita patungan dengan teman-teman.
Patungan dengan teman-teman.
Terus kalau rumput, mungkin pakan daun-daun itu tidak beli, Pak.
Masih bisa dicari di perbukitan yang ada untuk tempat nampung hewan sementara.
Pria bergelar sarjana hukum dari Universitas Dwi Jendra Denpasar ini.
Tak hanya memikirkan keselamatan manusia.
Ia juga sering turun ke beberapa desa untuk merawat hewan-hewan terlantar.
Dan memberi mereka makan agar tidak mudah sakit.
pembangunan di pembangunan pembangunan
pembangunan di pembangunan
pembangunan di pembangunan
pembangunan di pembangunan
pembangunan di pembangunan
Pengungsi yang dibantu oleh Gede Susila merasa sangat beruntung.
Selain dipinjamkan rumah sebagai tempat mereka berlindung.
Gede juga menyediakan kandang yang cukup layak untuk hewan ternak milik pengungsi.
Ya.
pembangunan di pembangunan
Sudah dibantu tempat.
Sudah dibantu, tempat saya tidur sudah dibantu, kamar mandi.
Sudah dibantu air, sudah dibantu ternak.
Ya, ternak saya aman di sini, enggak jual saya murah-murah gitu.
Sudah tempatnya bagus.
Pesan dari Pak Gede untuk ternaknya bagaimana?
Pesannya jangan jual murah-murah.
Biar mahal dijual baru boleh.
Biar enggak sapinya murah-murah dijual.
Nanti habis Gunung Agung meletus.
Apa dipakai beli lagi sapi.
Gitu.
Dalam melakukan misi kemanusiaannya, Gede Susila tidak bertindak sendiri.
Bersama Komando Relawan Rakyat untuk Gunung Agung.
Mereka tetap melakukan koordinasi dengan aparat keamanan dan petugas.
Yang berada di posko-posko pengungsian.
Posko Pasar Seni yang ada di Desa Manggis ini merupakan salah satu posko.
Yang berada di Kecamatan Manggis yang menampung jumlah pengungsi cukup banyak.
Dibandingkan beberapa posko pengungsian yang lain.
dan koordinasi dirasa perlu dilakukan oleh relawan relawan umum bersama para pengungsi

pada saat ini
Untuk mengetahui seperti apa keluhan dan juga kebutuhan mereka.
Yang berada di lokasi pengungsian.
Karena canang sudah menjadi kebutuhan sehari-hari.
Kayak ini namanya kue rempeyek kalau di sini.
Tak banyak orang memiliki jiwa kemanusiaan seperti Gede Susila.
Semangat untuk menolong para pengungsi.
Ia kedepankan dengan merelakan dua unit rumah dan lahannya.
Untuk dijadikan tempat pengungsian dan penampungan hewan ternak.
Nah, Pak Gede, Anda kan sudah merelakan rumah, dua unit rumah begitu. Betul.
Lahan Anda ini untuk dijadikan tempat penampungan ternak. Betul.
Juga tempat pengungsian.
Sebenarnya apa, Pak Gede, motivasi Anda melakukan ini semua apa itu, Pak?
Kalau kita bicara motivasi, ya mungkin kami sih sebenarnya motivasi terlalu jauh.

Mungkin motivasi terkait dengan.
Kepentingan-kepentingan pribadi, kepentingan politik, apalagi kepentingan yang lain.
Yang jelas ini semua muncul karena rasa kemanusiaan.
Karena rasa kemanusiaan, saya awalnya mendengar cerita tahun 63 dari orang tua seperti apa.
Ketika itu sebelum lahir.
Nah, dari cerita-cerita itu terus sekarang saya mengalami situasi yang seperti ini.
Jelas kami juga harus ikut apa yang sudah dijalankan oleh orang tua dulu.
Dengan ikhlas tanpa pamrih.
Dua unit rumah saya itu tidak saya kontrakkan sama sekali.
Kami tidak kontrakan sama sekali.
Malah pulsa listrik pun kami masih bayar sendiri di sana.
Karena saya tidak izinkan mereka sampai patungan keluar untuk bayar pulsa listrik di dua unit rumah kami.
Sebab ya dalam hal situasi yang seperti ini keikhlasan.
Saya harus betul-betul ikhlas membantu.
Saya merasa miris bagaimana kondisi masyarakat saya ketika tanggal 22.
September dinyatakan status awas tersebut, kondisinya cukup crowded sekali.
Sehingga dari sanalah saya harus mengambil inisiatif.
Saya harus berbuat seperti ini demi kemanusiaan.
Bagi lelaki berusia 45 tahun ini,
Menolong manusia yang menjadi korban bencana alam merupakan hal yang mulia.
Karena kepeduliannya yang cukup besar terhadap para pengungsi.
Gede Susila dipilih sebagai koordinator relawan umum.
Di wilayah Kabupaten Karangasem oleh masyarakat setempat.
Menurut Gede, para pengungsi yang berada di Karangasem.
Sesungguhnya adalah tamu yang harus dilayani dan dimuliakan dengan baik.